Rencana pemerintah membuka keran impor 1 juta ton beras.
Menuai kontroversi, apalagi rencana impor muncul.
Saat masa panen raya di dalam negeri.
Lalu apakah strategi pemerintah dengan menyiapkan rencana impor beras ini
Tepat dilakukan dengan dalih menjaga kecukupan stok cadangan beras dalam negeri.
Kita akan berbincang dengan Guru Besar Fakultas Pertanian IPB, Dwi Andreas Santosa.
Selamat malam, Prof. Dwi.
Kita buka diskusi malam hari ini dengan tepatkah rencana membuka keran impor?
Disampaikan dalam waktu dekat ini.
Karena ini juga sebenarnya kan disampaikan Kabulog ya pada saat pertemuan dengan DPR.
Dan secara resmi akhirnya baru disampaikan oleh Menteri Perdagangan.
Iya, sudah barang tentu ada beberapa ketidaktepatan ya.
Yang pertama, ketidaktepatan waktu.
Jadi timingnya ini sama sekali tidak tepat.
Bahwa wacana impor ini justru diputuskan ketika petani-petani kita.
Sedulur-sedulur tani kita saat ini sedang panen raya.
Lalu ketidaktepatan kedua itu ketidaktepatan perhitungan, Mbak.
Karena sesungguhnya saat ini kita surplus besar.
Dan pada semester pertama, pada kuartal pertama saja.
Ini terjadi peningkatan produksi 26,9%.
Atau kalau di total dalam bentuk beras itu 15,2 juta ton beras.
Jadi ini satu hal yang luar biasa.
Dalam arti dalam kondisi surplus seperti ini.
Untuk itu kami terheran heran juga.
Dan sudah barang tentu ini langsung terdampak ke
Petani kita yang saat ini sedang panen raya.
Dan beberapa dalam hari-hari terakhir ini.
Harga gabah kering panen di tingkat petani.
Ini sudah drop, Mbak, di jaringan tani kami.
Ini sudah sekitar 3.400, 3.500.
Harga beras mepet ke 7.000.
Padahal Bulog sendiri dalam arti HPP pemerintah sendiri.
Jadi saya kira dampak dari pernyataan pemerintah ini.
Langsung mengenai harga.
Kan di tingkat usaha tani.
Ini yang sebenarnya kami sayangkan.
Mengapa kok pernyataan seperti ini?
Kenapa kok keputusan seperti ini dilakukan terburu buru.
Tanpa melihat lebih holistik lagi.
Jika kemudian alasannya adalah untuk iron stock.
Menjaga cadangan beras.
Kita tahu Pak Mendak kemarin juga menyampaikan konferensi pers kepada awak media.
Saat ini hanya sekitar 800 ribu ton cadangan beras Bulog.
Dan mungkin saja ada faktor lain yang mempengaruhi sampai akhir tahun ini.
Jadi sekarang ini hanya sebagai rencana saja, masih wacana saja.
Tapi apakah memang sudah tepat untuk disounding seperti ini?
Karena tadi Anda juga mengatakan sudah berdampak terhadap harga gabah.
Iya, kalau wacana adalah untuk memenuhi iron stock.
Pertanyaan besarnya, mengapa kok kita tidak mengambil saja dari petani Indonesia?
Mengapa harus mengambil dari petani Thailand katakanlah kan?
Padahal pada saat ini kita sedang dalam puncak-puncaknya produksi.
Dan sejak tahun lalu sudah saya sampaikan di beberapa media bahwa produksi tahun 2021 pasti naik.
Jadi kami tiap bulan ini kan melakukan survei dengan jaringan-jaringan tani kami. Ya.
Dan cukup luas pertanaman tahun bulan September, Oktober itu bisa serentak.
sehingga hampir dipastikan
Hampir dipastikan luas panen di tahun 2021 ini, terutama musim tanam pertama ini akan meningkat.
Dan itu kemudian terbukti dari data dari yang disampaikan oleh BPS.
Jadi itu, jadi bagi kami ini keputusan yang barangkali kebijakan kalau menurut kami yang tidak bijak.
Kebijakan ini tidak bijak.
Dalam arti banyak hal.
Pertama terkait data yang menunjukkan melimpah.
Lalu kemudian terkait tadi timingnya tidak tepat.
Harusnya keputusan seperti
Ini tuh diputuskannya sekitar bulan Juli Agustus.
Karena pada bulan Juli Agustus kita sudah tahu Mbak, kira-kira berapa sih potensi produksi di tahun 2021 ini.
Potensi produksi bisa diambil dari dua hal.
Yang satu sudah barang tentu panen yang sudah ada.
Dan Juli dan Agustus ini sudah cukup banyak.
Dan juga estimasi produksi dari bulan September ke Desember.
Sehingga kita bisa mengestimasikan produksi beras kita dengan lebih akurat.
Dan kalau misalnya dari hasil perhitungan tersebut kurang ternyata tidak mencukupi untuk tahun 2021.
Ya, saya kira semua orang bisa menerima.
Tapi kalau lebih, ya sudah barang tentu tidak ada manfaatnya sama sekali impor beras.
Oke, baik. Kita simak dulu pernyataan Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi yang disampaikan kemarin.
Oke, ada kendala teknis, kami tidak bisa memutarkan secara penuh pernyataan dari Pak Mendak yang disampaikan kemarin.
Tapi saya mengquote sedikit.
Penyerapan gabah memang saat ini disebutkan rendah karena terganjal peraturan Menteri Permendag maksud saya nomor 24.
Patokan pembelian gabah di tingkat petani harganya sudah jelas Rp4.200 per kilogram.
Nah, ini yang menjadi masalah.
Jadi gabah yang ada saat ini.
Gabah basah sehingga tidak bisa terserap.
Iya, itu kan hanya di wilayah-wilayah tertentu.
Tidak semuanya gabah kualitasnya itu jelek.
Di jaringan tani kami ini ada di 89 kabupaten.
Dan sangat banyak gabah kualitas yang bagus-bagus di sana.
Terkait dengan penyimpanannya.
Dan sudah barang tentu itu bisa diatasi sebenarnya kan.
Untuk itu mengapa misalnya Bulog kan punya beberapa dryer kan.
Dryer dryer itu saya kira bisa dioptimumkan.
Lalu juga petani sebenarnya juga sudah berusaha keras bagaimana menurunkan kadar air di gabah.
Nggak ada masalah saya kira di level usaha tani.
Oke, jadi alasan ini tidak bisa menjadi salah satu alasan mengapa serapan gabah di dalam negeri saat ini masih rendah.
Enggak bisa kita jadikan alasan itu.
Itu menurut kami ya alasan yang dibuat-buat saja.
Coba aja tanyakan ke petani.
Saya kira bukan hal yang masalah besar.
Impor beras ini kan mulai ramai begitu ya, Pak Dwi.
Sehingga memang disampaikan Pak Menteri bahwa tidak dalam masa panen raya.
Tapi ada kalkulasi selanjutnya.
Menurut Anda saat ini siapa yang kemudian harus lebih bekerja keras agar serapan gabah dan yang kita perlukan saat ini ya.
Itu bisa dijalankan dengan maksimal.
Apakah Bulog? Apakah Kementerian Pertanian?
Apakah Kementerian Perdagangan dalam relasi dengan impor?
Bagaimana kemudian kementerian ini harus bekerja sama?
Iya, yang pertama, Mbak.
Ini yang sangat penting saya kira untuk teman-teman di pemerintahan.
Selamatkanlah dulu sedulur tani kita yang sekarang harga gabah maupun harga beras di tingkat usaha tani anjlok.
Selamatkanlah dulu mereka.
Lalu bagaimana cara menyelamatkan?
Kita ingat bahwa setiap pernyataan pejabat ini memiliki dampak terhadap psikologi pasar yang cukup besar.
Sehingga keluarkan dulu pernyataan, kami memohon Menteri Perdagangan keluarkan pernyataan bahwa keputusan impor beras ini ditangguhkan atau dibatalkan.
Dengan demikian maka dalam arti psikologi pasar ini akan membaik dan akan membantu harga gabah maupun beras di tingkat usaha tani.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua, sebenarnya juga kami sarankan untuk Bulog.
Harusnya target serapan tahun 2021 ini ditingkatkan.
Dari rencana semula 1,4 juta ton beras bisa ditingkatkan ke 2,5 juta ton beras.
Dan saya kira Bulog nggak ada masalah sama sekali untuk meningkatkan serapan.
Setelah dua hal ini dilakukan, sudah barang tentu petani akan terbantu, kita semua akan terbantu.
Wacana impor beras yang kemudian menjadi bola politik saat ini kan yang bergulir.
Karena apa? Kapasitas Bulog ini totalnya 4 juta ton ya gudangnya.
Lalu ya saya dengar ada sekitar 500-an ribu lah kira-kira gudang yang menampung 500-an ribu yang belum layak.
Sehingga daya tampung Bulog saat ini sekitar 3,5.
Juta ton beras. Saya kira tidak ada masalah dan Bulog bisa melakukan itu.
Kita lihat lagi pernyataan Menteri Perdagangan Pak Lutfi berikut ini.
Saya tidak ada masalah kita tidak impor selama Bulog mempunyai iron stock 1 juta.
Tetapi yang saya lihat di lapangan, hari ini, bulan Maret ini sudah hampir habis.
Bulog baru bisa menyerap 85.000 gabah petani panen.
Bukan salah Bulog.
Karena Bulog itu ketika membeli gabah petani itu dengan situasi, dengan syarat-syarat tertentu.
Salah satunya itu adalah masalah kekeringan dari gabah tersebut.
Apa yang terjadi sekarang, Goida?
Yang terjadi sekarang adalah hujan tidak berhenti-berhenti.
Jadi gabah petani itu basah.
Secara peraturan, Bulog tidak bisa menyerap.
Itu tadi yang disampaikan sempat saya tanyakan sebelumnya.
Jadi ini tidak menjadi alasan begitu ya kalau analisa Pak Dwi.
Nggak bisa dijadikan sebuah alasan itu, Mbak.
Oke, wacana ini kan udah kadung bergulir begitu.
Ke sana kemari tadi Prof Di juga menjelaskan.
What next? Apa langkah selanjutnya sehingga kita bisa menstabilkan harga gabah?
Ya, sudah barang tentu itu, Mbak.
Harga gabah kasihan petani ya, sekarang ini terjerembab harga gabah.
Sejak bulan September.
Jadi kami AB2TI itu melakukan survei bulanan di 46 kabupaten di seluruh Indonesia.
Di bulan September itu 4.000.
Lalu di bulan November sudah drop ke 4.400.
Lalu kemudian Februari itu sudah turun di bawah 4.000.
3.995. Dan celakanya pada saat itu kemudian muncul wacana.
Sehingga harga gabah ini terus mengalami penurunan.
Dan Maret ini kami sedang melakukan survei harga gabah di tingkat usaha tani di wilayah produsen ya.
Sekarang ini rata-rata hanya sekitar 3.600.
Kasihan petani, Mbak.
Di tahun 2019 kami melakukan kajian berapa biaya produksi per 1 kilogram gabah itu sudah mencapai 4.000.
Bisa dibayangkan kalau saat saat ini harga gabah hanya

Dan barusan saja minggu lalu jaringan tani kami di Jawa Timur melakukan kajian.
Terkait berapa yang kerugian yang diderita petani.
Kerugian yang diderita petani saat ini, Mbak, sebesar
7 juta rupiah per hektarnya.
Akibat anjloknya harga gabah.
Lalu yang tadi yang dinyatakan oleh Pak Mendak bahwa ini karena kualitas gabah buruk.
Ya di mana?
Bisa kami bantu kan pemerintah untuk di mana tempat tempat mana yang kualitas gabahnya bagus.
Lalu berasnya ya juga relatif bagus.
Karena kami day to day, bahkan tiap menit kami memantau itu di jaringan tani kami, Mbak.
Jadi saya kira tidak kurang begitu tepat apa yang dinyatakan Pak Mendak terkait dengan kualitas gabah.
Karena apa pun juga petani juga berupaya meningkatkan kualitasnya.
Sebab apa, Mbak?
Kalau kualitas gabah dibiarkan seperti itu,
Itu bisa dalam 3-4 hari itu muncul kecambah, Mbak.
Tidak akan mungkin petani mengorbankan gabahnya.
Lalu dibiarkan dengan kualitas yang buruk seperti itu.
Mereka pasti akan berusaha semaksimal mungkin untuk meningkatkan kadar gabahnya.
Kadar maksudnya kualitas gabahnya.
Dengan menurunkan kadar air.
Jadi tidak kurang tepat saya kira pernyataan Pak Menteri Perdagangan.
Terkait dengan kualitas gabah tadi.
Yang menjadi satu reason mengapa kok serapan Bulog rendah.
Saya kira perlu banyak hal lah yang saya kira perlu kita perbaiki bersama.
Kita tunggu juga banyak hal itu.
Bagaimana keputusan resmi dari pemerintah.
Belum ada pernyataan lebih lanjut.
Terakhir kemarin disampaikan.
Tidak dalam masa panen raya.
Apakah betul nanti pada saat Juni Juli seperti Prof Dwi sampaikan tadi?
Kita tunggu bersama.
Terima kasih sebelumnya berbagi perspektif bersama kami malam hari ini.
Selamat malam, Prof.
Terima kasih untuk semuanya ya.
Upaya penanganan pandemi memasuki babak baru seiring dengan temuan beragam varian baru virus COVID-19 di berbagai negara.
Kami akan hadirkan dialognya usai jeda.
Tetap bersama kami.